Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan alias Iwan Bule menolak menanggapi petisi mundur terkait tragedi Kanjuruhan.
Iwan Bule menyatakan bahwa ia bekerja sesuai dengan aturan.
Didampingi Komisi Disiplin PSSI Erwin Tobing, Muhammad Iriawan mendatangi Stadion Kanjuruhan Malang pada Kamis siang.
Kedatangannya untuk melihat secara langsung pintu-pintu stadion sebagai gambaran data bila ada pemeriksaan dari tim gabungan independen pencari fakta.
Peninjauan difokuskan pada seluruh akses keluar masuk penonton, terutama pintu 12, 13, dan 14.
Usai meninjau lokasi, Muhammad Iriawan pun disinggung soal petisi mundur.
Ia mengaku menolak mundur dengan dalih tanggung jawabnya adalah bertemu para korban, melihat lokasi, mendoakan serta memberikan santunan. Tidak tahu, ya, nanti tanya.
Akan aja kepada petisi itu karena aturannya sudah ada.
Sebenarnya udah tahu, Mas.
Belum ya? Udah tahu ya?
Dibaca aja di situ. Ya.
Bentuk tanggung jawab saya ini, bukan saya mundur gitu, bukan.
Tanggung jawab saya ada di sini sampai hari ini, menemui korban, kemudian melihat dari ke lokasi, dan semua-semua saya berikan santunan kepada saya, itu tanggung jawab saya.